Saudara, hujan deras mengakibatkan pergerakan tanah di Desa Pasanggrahan, Tegalwaru, Purwakarta, Jawa Barat.
Akibatnya 20 rumah warga rusak dan 54 warga mengungsi.
Tanah bergerak mengakibatkan jalan penghubung antar desa Purwakarta rusak dan tak bisa dilalui kendaraan.
Pengendara harus memutar jalan lebih jauh untuk beraktivitas.
Selain jalan, tanah bergerak juga merusak area persawahan dan perumahan warga.
Menurut data BPBD Purwakarta, 20 rumah rusak, 14 di antaranya rusak berat dan 6 rumah rusak ringan.
Saat ini 54 warga telah diungsikan ke lokasi yang lebih aman.
Sementara di Ciamis, Jawa Barat, di Desa Sukamaju, sebanyak 21 rumah rusak akibat pergerakan tanah.
Tidak ada korban luka maupun jiwa, namun 45 warganya mengungsi ke tempat yang lebih aman.
Tak hanya itu, jalan desa sepanjang 30 meter mengalami retak membelah dan membahayakan warga yang melintas.
Menurut warga, pergerakan tanah ini dipicu oleh hujan.
Guncangan gempa Garut pada 27 April yang lalu turut membuat struktur tanah berubah.